Saudara, satu hari jelang Idul Fitri tidak terlihat lagi penumpukan calon penumpang di konter check-in di bandara.
Situasi di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta mulai terlihat normal.
Angkasa Pura II mencatat lebih dari 128 ribu penumpang berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Jumlah ini, saudara, turun dibanding puncak mudik kemarin yang mencapai lebih dari 150 ribu orang.
Sementara itu, Saudara, Stasiun Senen Jakarta masih dipadati pemudik.
Lebih dari 24.000 orang berangkat di Stasiun Senen hari ini ke sejumlah kota di Jawa Tengah ataupun Jawa Timur.
Untuk memfasilitasi pemudik pasca Lebaran,
Masih tersedia lebih dari 250 ribu tempat duduk.